Hotel bintang 5 di kawasan Nusa Dua Bali ini telah menerapkan protokol kesehatan.
Memasuki era new normal dalam melayani tamu hotel.
Petugas hotel memeriksa suhu tubuh menggunakan termogan terhadap siapa pun yang masuk area hotel.
Menyemprotkan cairan disinfektan terhadap barang bawaan pengunjung.
Pemasangan tanda social distancing pada kursi hotel, hingga kelengkapan APD para karyawan hotel.
Prosedur ini dilakukan agar wisatawan merasa lebih aman dan nyaman saat menginap di hotel.
Sesuai dengan protokol kesehatan yang dikeluarkan oleh WHO.
Selain itu, protokol kesehatan juga diterapkan di hotel bintang 4 ke bawah yang ada di pusat pariwisata Pulau Bali.
Memasuki era kebiasaan baru, pengelola hotel mengaku harus merogoh anggaran lebih besar selama masa pandemi ini.
Mereka harus menyiapkan sejumlah fasilitas penunjang seperti hand sanitizer, masker,
Hingga penyesuaian fasilitas umum hotel lainnya.
Menyambut new normal ini, Hotel Inaya Putri Bali telah mengimplementasikan standar kesehatan yang ketat.
Dari mulai masuk ke area hotel, kita akan dicek untuk suhu.
Itu baik dari staf maupun tamu harus dicek untuk suhu.
Kemudian pembersihan kamar juga saat ini lebih menyeluruh.
Jadi penyemprotan disinfektan dilakukan secara reguler.
Terutama di dapur, di kamar tamu, di fasilitas-fasilitas yang sering digunakan tamu.
Jadi kalau memang dengan adanya new normal ini.
Berarti ada beberapa tambahan di sisi biaya.
Di sisi biaya akan ada tambahan.
Contohnya adalah bagaimana kita harus membeli hand sanitizer dengan jumlah besar.
Kemudian harus mempunyai termogan.
Kemudian harus ada penyesuaian di tempat-tempat umum lainnya.
Seperti meeting room, restoran, dan lain sebagainya.
Sehingga itu akan mengakibatkan kenaikan di ongkos, di pos biaya.
Sementara itu penerapan protokol kesehatan juga diterapkan di Jakarta.
Salah satu hotel di kawasan Cawang, Jakarta Timur yang dimiliki sebuah BUMN.
Bersiap membuka kembali aktivitasnya dalam masa pandemi COVID-19 ini.
Petugas hotel yang dilengkapi APD ini juga membersihkan setiap sudut ruangan kamar.
Hingga tempat yang biasa disentuh oleh tamu hotel.
Setiap kamar ada, kita lowongkan satu kamar, ada jarak satu kamar diisi.
Dan tidak boleh ditempati kamar sebelahnya.
Dan juga kita membatasi interaksi antara pekerja di hotel kami dengan pengunjung.
Diperiksa suhunya, kalau lewat dari 37,5, kami tentu tidak bisa memperkenankan masuk.
Pemerintah sedang berupaya untuk menggerakkan kembali ekonomi.
Salah satunya membuka destinasi wisata termasuk di Bali dan Jakarta.
Masa pandemi membuat lini usaha perhotelan harus menyesuaikan diri dengan protokol kesehatan.